Kalau kalian semua tidak mau menikahkan kami, kami tidak akan pergi dari rumah ini sebelum kami menikah.
Afif, apa yang kamu lakuin ini emang bisa bikin ibu kamu restuin kita?
Cepat lakukan sesuatu, jangan sampai Afif pergi sama mereka.
Sebentar lagi akan kubuktikan sama semuanya kalau aku sudah menikah dengan Bella.
Setelah aku buktikan, kalian tidak akan pernah bisa lagi memisahkan aku sama Bella.
Sumpah.
Tolong padamin, Pak.
Tolong padamin, Pak.
Bisa kebakaran?
Saya nggak tahu, Kang, kenapa rumah ini bisa kebakar, Kang.
Saya tadi hanya pergi keluar untuk membeli makan.
Pak Penghulu di mana? Pak Penghulu di mana?
Pak Penghulu tertidur di dalam, Kang Apip.
kebakaran kang afin
pikir italia di dalam

Papa guru.
Ada sesuatu yang berharga untuk hidup aku.
Apinya makin membesar.
Jadi buku nikah kamu sama Bella kebakar?
Percaya nggak kebakar?
Lalu penghulu mana?
Penghulunya nggak sempat menyelamatkan diri, Ma.
Dia juga ikut tewas.
Kok bisa?
Beneran, Om.
Sekarang kamu angkat kaki dari rumah saya.
Atau kamu akan membiarkan anak kamu berbuat dosa dengan anak laki-laki saya.
Karena anak kamu sudah menjerat anak laki-laki saya.
Jangan hina adik saya seperti ini, Tante.
Emang kenyataannya kayak gitu kan?
Bella itu perempuan murahan.
Dia cuma ngincer harta keluarga kami.
Saya nggak akan pernah membiarkan kalian menghina anak saya.
Apa kalian tetap mau di sini? Hah?
Mau terus dihina sama mereka? Iya.
Lebih baik kita tinggal di jalanan daripada kita dihina terus seperti ini.
Tolong kamu jangan pergi.
Biarkan Bella pergi.
Kamu lihat sendiri kan?
Ibu kamu tuh gak suka sama Bella.
Kalau Mama nggak percaya kalau kami sudah menikah.
Kami akan kau ulang.
Kami akan menikah sekali lagi.
Mama bisa menjadi saksi.
Dan semua kalian juga bisa menjadi saksi.
Karena cuma Bella yang aku cintai.
Kaiko, Kaiko tolong carikan kami penghulu.
Kami akan menikah.
Kalau kalian semua tidak mau menikahkan kami.
Kami tidak akan pergi dari rumah ini.
Sebelum kami menikah.
Cepat lakukan sesuatu.
jangan sampai afin pergi sama mereka
udah gak perlu
gak perlu cari pebuluh

jangan sampai dia pergi sama mereka

gak perlu cari penghulu
Biar Mama yang akan antarkan Bella ke rumah penghulu.
Untuk menikahkan kalian berdua.
Bersyukur, mah.
Saya bersyukur karena Mama mau merestui pernikahan kami.
Mama kok malah ngerestuin pernikahan mereka sih?
Kamu gak usah ikut campur ya.
Tante makasih banyak.
Tante akhirnya merestui hubungan saya sama Afif.
Kamu pikir dengan menikah dengan anak saya,
Kamu akan hidup bahagia.
Itu cocoknya hidup di pinggir jalan.
Sekalipun ilalang itu tinggal dalam rumah mewah seperti ini.
Tetap aja nggak bisa.
Kamu mau menikah kan?
Saya nggak akan ngebiarin kamu merendahkan anak saya.
Saya itu gak seperti kamu, Sylvia.
Saya percaya kalau Bella itu sudah menikah sama Afif.
Jadi nggak perlu lagi ada pernikahan.
Bella, ayo kita pergi dari sini.
Biarkan kami pergi, Afif.
Kamu boleh jemput Bella kapan aja kamu mau.
Tapi kamu harus keluar dari bayang-bayang ibu kamu.
Dan kamu cukup tegas jadi suami.
Dan kamu, Sylvia.
Kamu beruntung punya anak seperti Afif.
Semoga dia bisa merubah kamu ke jalan yang benar.
Kalian keluarganya Pak Darman, kan?
Kenalkan, saya Firman.
Saya anak buahnya Pak Darman.
Saya sudah mendengar tentang kematiannya Pak Darman.
Saya tadi ke rumah ibu.
Mau mengucapkan bela sungkawa saya.
Tapi rumah itu kosong.
Rencananya saya akan ke rumahnya Pak Arta.
Jangan pernah sebut-sebut nama keluarga sombong itu lagi.
Bukannya Pak Darman itu teman baiknya Pak Arta?
Jangan sebut-sebut nama itu lagi.
Afif, apa-apaan sih nih?
Gak usah deh.
Sebagai seorang suami.
Saya harus melindungi istri saya.
Saya harus ketemu dengan Bella.
Mama kan nawarin untuk menikahkan kalian kembali.
Tapi ibunya yang sombong malah nolak.
Dengar gak kamu tadi?
Kamu gak boleh keluar dari rumah ini.
Kamu gak kasihan sama kondisi papa?
Papa masih koma.
Selama kalian belum bisa menerima Bella di rumah ini.
Aku tidak akan pernah menginjakkan kaki di rumah ini.
Bangun, Ma.
Sekarang keluarga Ibu tinggal di sini aja.
Anggap aja ini rumah sendiri.
Nggak perlu sungkan.
Terima kasih atas bantuannya. Ya.
Saya berhutang budi sama Anda.
Ibu jangan berpikir seperti itu.
Selama ini Pak Darman sudah sangat baik sama saya.
Di saat saya terpuruk, berada di titik.
pak darman sudah memberikan berat di dalam panggung saya
Memberikan saya pekerjaan sehingga.
Saya bisa mempunyai kehidupan baru seperti
Sekarang ini. Mungkin dengan cara
Seperti ini saya bisa membalas.
Kebaikan Pak Darman.
Pak Darman itu sudah seperti guru.
Bahkan beliau adalah penyelamat bagi saya.
Masih ada banyak orang yang.
Bisa menghargai papa saya.
Dengan cara yang baik.
Pak Firman, maaf. Sebelumnya saya minta maaf.
Saya nggak ada maksud apa-apa.
Sepi sekali ya.
Pak Firman belum berkeluarga.
Sudah beberapa bulan ini.
Pak Darman memberikan.
Proyek di Palembang buat saya.
Rumah ini saya tempati kalau.
Saya hanya ada di Jakarta.
Daripada rumah ini kosong.
Nggak keurus, lebih baik kalian tinggal di sini.
Dan kalian bisa tinggal di sini.
Selama kalian mau.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Saya permisi dulu karena.
Banyak pekerjaan yang harus saya selesaikan.
Oh iya, baik Pak, silakan. Terima kasih ya, Pak.